Dan berikut ini kami hadirkan data terkait vaksin yang akan digunakan untuk disuntik pada hari ini.
Vaksin yang akan digunakan dinamakan CoronaVac yang diproduksi oleh Sinovac Life Sciences Corporation Limited.
Anak usaha perusahaan farmasi asal Tiongkok, Sinovac Biotech Limited.
Dan uji klinis tahap ketiga di Indonesia dilakukan pada 11 Agustus 2020 dengan jumlah peserta pengujian 1.620 orang.
Sementara pada 12 Januari 2021, Badan POM RI telah mengumumkan tingkat efikasi dari vaksin Sinovac yang mencapai 65,3%.
Tingkat efikasi ini telah melebihi persyaratan yang ditetapkan oleh WHO, yakni 50%.
Alhasil, Badan POM Republik Indonesia mengizinkan penggunaan darurat vaksin COVID-19 buatan Sinovac.
Dan sementara itu berdasarkan laporan interim terhadap uji klinis tahap ketiga yang dilakukan di Bandung,
Badan POM Republik Indonesia menyebutkan setelah 14 hari penyuntikan, imunogenisitas mencapai 99,74%.
Imunogenisitas adalah kemampuan membentuk antibodi dalam tubuh dan membunuh virus cukup baik.
Dan kemudian 3 bulan setelah penyuntikan, hasil imunogenisitas ini bisa mencapai 99,23%.
Dan hasil interim tersebut juga melaporkan adanya efek samping setelah penyuntikan seperti ada nyeri, iritasi, dan juga pembengkakan dan demam.

Efek samping ini dianggap tidak berbahaya.
Dan bisa pulih dengan sendirinya.